Enam sopir angkot yang tergabung dalam sebuah klub angkot di Sukabumi diamankan polisi.
Sekumpulan sopir itu ditangkap karena diduga merusak kendaraan angkutan umum lainnya.
Bahkan menjarah barang berharga milik sopir.
Saling ejek antar klub angkutan umum menjadi pemicu kericuan antar sesama supir angkot ini.
Mendapat pengawalan ketat dari anggota kepolisian Resor Sukabumi,
Orang, 6 di antaranya wanita.
Yang tergabung dalam sebuah klub sopir angkot di Sukabumi diamankan Minggu malam.
Diduga mereka merusak dan menjarah sebuah angkutan umum.
Yang merupakan musuh dari klub angkot mereka saat tengah konvoi usai merayakan hari jadi klub.
Jadi kejadiannya adalah pengerusakan terhadap salah satu komunitas angkot.
Anak bandel yang dilakukan oleh komunitas angkot yang lain, yaitu bocah nakal.
Dan kemudian terjadi gesekan di jalan.
Sehingga terjadilah perusakan yang.
Mengakibatkan kerusakan pada pihak lain.
Angkutan umum jurusan Cibadak Cisaat ini dirusak menggunakan batu dan sabetan senjata tajam.
Di Desa Cibolang, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi.
Ironisnya, peristiwa ini terjadi saat ada penumpang di dalamnya.
Beruntung penumpang dan supir melarikan diri dan bersembunyi saat perusakan dan penjarahan terjadi.
Itu dirusakan sama apa aja sih?
Kaca, semuanya hancur.
Pakai apa itu?
Ke batu terus?
Dan saya mah langsung lari.
Terus ada korban nggak sih di situ, ada penganiayaan atau gimana?
Tahu nggak ada kayaknya.
Nggak ada ya?
Penumpang juga langsung keluar kabur.
Kasus ini kini masih dalam penyelidikan Satreskrim Polres Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.